Papa boleh tanya sesuatu sama kamu?
Mau sampai kapan kamu merahasiakan identitas Rena dari Nino?
Aku gak tahu pas sampai kapan.
Ini tidak mudah buat kamu.
Ya.
Kamu itu tangguh.
Dulu kamu bisa melalui semua masalah kamu.
Masalah yang datang dalam hidup kamu.
Kamu juga akan bisa.
Terlebih-lebih ada Al di samping kamu.
Rasanya mama tuh gak percaya deh.
Mama tuh gak yakin sama ucapan Andin.
Gak masuk akal, no.
Dulu dia mohon-mohon ke mama.
Buat bujuk kamu.
Dan anak kamu di penjara.
Terus sekarang dia jawabannya kayak gitu.
Kalau soal Rena anaknya Roy.
Ya mungkin ada benarnya.
Andin kan gak pernah bohong, Ma.
Dan Andin bilang sendiri ke aku.
Rena itu anaknya Roy.
Bahkan Al sempet.
Ngasih aku lihat hasil tes DNA.
Di situ pun ditulis kalau memang.
Rena itu anaknya Roy, ma.
Jadi kamu udah lihat hasil tes DNA-nya Reina?
Mama juga mau lihat.
Kasih mama ya.
Masalahnya udah gak ada, Ma.
Hasil itu dibuang sama Elsa.
Terus aja berhubungan dengan Andin.
Masih sakit nggak lukanya?
Udah dikasih obat kan?
Tapi masih sakit sedikit.
Pakai sedikit opa tiup ya.
Opa boleh nggak?
Nginep di sini sementara waktu.
Opa mau tinggal di sini.
Juga seneng di sini sama Rena.
Mama.
boleh dong papa
Duduk sini.
opa juga seneng disini sama rena

Rena.
Sejenak aku lupa akan masalah-masalah yang baru terjadi.
Oma Sarah mana?
Mama Sarah lagi nggak bisa nginep di sini.
Biasanya Oma selalu bareng sama.
Oma lagi sakit ya?
Gini deh, aku mau berdoa.
Makasih ya sayang ya.
Kamu memang anak yang baik.
Gimana dengan bukti-bukti kita, Mas?
Kita yang harusnya masukin Elsa ke penjara.
Tapi masalahnya mama.
Mama ngelakuin itu untuk ngelindungin.

Masih bebas di luar sana.
Mas.
Elsa belum dapat ganjarannya dan.
Dan lihat papa, kasihan papa.
Kalau Mama Sarah.
Harusnya saya cari bukti lagi yang lebih kuat.
Mau cari bukti apa lagi sih, Mas?
Bukti udah kita keluarin semua.
Kamu inget gak?
Foto yang dikasih sama Pak Sumarno.
Yang di belakangnya ada latar belakang mobilnya Elsa.
Itu sesuatu yang gak terduga nih.
Saya pun gak pernah mikirin ke sana, tapi kita bisa dapat.
Kita dikasih kesempatan oleh Allah untuk dapat bukti itu.
Kalau kita tetap berusaha.
Pasti ada bukti lain.
Bukti yang memang menyudutkan Elsa kalau Elsa yang bunuh.
Dan saya janji sama kamu, saya akan dapatkan bukti itu.
Saya pasti akan jebloskan Elsa ke dalam penjara.
Waktu gue dapet duit 500 juta.
Hidup gue bakalan tenang.
Ah, aku coba dulu dah cek di handphone.
Siapa tahu aja ada lowongan kerjaan buat gua.
PT Aldebaran Sejahtera.
Pukul 8 sampai.
Gua kan dulu janji sama Bu Elsa.
Kita sepakat ya.
Segera pergi sejauh-jauhnya dari Jakarta.
Jadi saya harus keluar Jakarta, Bu.
Kok kamu di Jakarta?
Kamu bisa ditemui polisi.
Dan bisa dimintai jadi saksi pengadilan.
Kalau nggak mau.
saya gak jadi transfer lima ratus juta ke kamu
Juta ke kamu.
Dulu gue pernah janji sama Bu Elsa.
Gue bakalan menjauhi dari Jakarta.
Tapi kan sekarang udah gak ada masalah.
Bu, dengar ya.
Saya tidak menyebut nama Ibu.
Dan orang yang tadi.
Yang menangkap saya tidak menanya tentang ibu.
Mereka meminta saya menjadi saksi.
Cukup itu aja, Bu, ya.
Apa gue coba aja sekarang ya?
Gak jauh kok dari sini.
Cuma sejam doang ke Jakarta.
Pa. Oh my.
Papa kenapa setiap ke sini gak pernah bilang aku dulu sih?
Main masuk-masuk aja ke ruangan aku.
Ini kan kantor kantornya kamu.
Memang dulu papa yang bangun ini buat kamu.
Jadi papa sekarang nggak boleh datang ke sini.
Ya boleh, Pa.
Cuma maksud aku kan mending kalau papa bilang dulu, kabarin dulu ke aku kalau mau ke sini.
Kamu udah bicarakan soal hal yang serius tentang masa depan kamu dengan Randy?
Apa sudah ada rencana pertunangan kalian?
Mau langsung ke pernikahan aja.
Apaan sih, Pak?
Kenapa buru-buru banget?
Kau bilang buru-buru.
Usia kamu sudah berapa sekarang, Jin?
Kamu tuh sudah gak muda lagi.
Kamu sudah 29 tahun.
Randy itu serius kan sama kamu?
Dia gak main-main kan sama kamu?
Kalau dia pria baik-baik.
Dia pasti segera membicarakan soal rencana kalian ke depan.
Setelah mendapat restu dari papa.
Selanjutnya kalian sudah harus memikirkan rencana pernikahan kalian.
Apa mending aku ngaku aja ya ke papa?
Kalau aku sama Randy itu cuma pura-pura pacaran.
Karena aku udah gak tahan sama Joshua.
Ada yang harus kita bicarain.
Oh, akhirnya kita jadi meeting.
Saya akan segera meluncur ke sana.
Papa pergi dulu ya.
Soalnya Papa ada mendadak meeting dengan dewan direksi.
Nanti soal ini kita bicarakan lagi.
Oke kalau gitu, Pak.
Belum sempat jelasin ke papa soal aku sama Randy.
Karena Kiki udah jadi mahasiswi.
Kiki kudu bisa bahasa Inggris.
Kalau Kiki itu sebagai adiknya Mbak Andin.
Bagaimana cara bilang aku cinta kamu dalam bahasa Inggris?
Oh, bisa kalau Kiki kan jago pinter.
Aku cinta padamu.
Seperti seluas jarak dari bumi ke bulan.
Lalu kembali ke bumi.
Oh, ini tuh kiasan gitu kali ya.
Kalau mau menyatakan.
Aku cinta padamu.
Balik lagi ke bumi.
Balik lagi ke bulan gitu ya.
Mancing ikan dapat 9.
Ikan sepat diasinin.
Jangan kata timbang sampai ke bulan.
Ke akhirat Uya jabanin.
Berangkat aja duluan sana ke akhirat.
Ntar kalau udah nyampe baru kasih tau Kiki.
Modar itu namanya.
Iya mas, aku gak akan nyerah.
Kita sama-sama buktiin.
Insya Allah kebenaran pasti akan terungkap.
Nggak boleh sedih-sedih terus.
Kasian si balon biru.
Di dalam sini nanti nangis juga, sedih juga.
Soalnya mamanya sedih.
Saya mau ada meeting.
Udah nggak bisa diundur lagi, soalnya kemarin udah saya undur.
Ingat, jangan sedih ya.
Harus kuat.
Saya siap-siap dulu ya.
kamu masih mau di sini
Dihapus.
Air matanya dihapus.
Saya berangkat dulu ya.

Hewan apakah aku?
Seru sekali sih mainnya.
Iya, Papa lihat kok barusan.
Seru banget sih mainnya sama opa.
Kamu gimana lukanya, masih sakit?
Masih sakit sedikit, Pa.
Pinter sekali sih, kuat anak papa ini.
Padahal Nino ayah kandung Rena.
Tapi kedekatan Rena sama Al melebihi hubungan darah.
Bener kata Andin.
Al pantas jadi bapaknya.
Udah sembuh, insya Allah besok sembuh ya.
Papa mau berangkat kerja dulu. Rena di sini main sama opa ya.
Ma, saya berangkat kerja dulu ya.
waalaikumussalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
opa tapi mulai lagi ya
sekarang empat bulan ya
Akhirnya kerjaan kita semua udah selesai.
No.
lalu kita berdua kembali ke rumah
Rumah.
nino ayo dong masuk ke dalam rumah
No, ayo masuk. Ini kan rumah kamu.
Ya, tapi aku malas ketemu Mel sama.
Nino, semua masalah itu nggak akan selesai kalau kamu nggak selesaikan.
Udah lah, No.
Tolong kamu hadapi masalah ini semuanya.
Apa pun keputusan kamu ke Elsa, Mama pasti dukung kamu.
Ya tapi ma.
Tolong dengerin mama ya.
Kamu nurut sama mama.
Sayang, sayang, kamu udah pulang.
Sayang, aku senang deh kamu udah pulang ke rumah.
Aku mau kasih lihat kamu sesuatu.
Kamu pasti suka.
Aku kamar dulu, Ma.
Sayang, aku mau nunjukin ini ke kamu.
Ini kamu mau ke mana?
Aku mau tidur di kamar tamu.
Ngapain kamu tidur di kamar tamu?
Aku udah gak bisa lagi mandang kamu, Elsa.
Kebohongan kamu udah terlalu banyak.
Bahkan dimulai dari awal kita menikah.
dan kamu gak pernah jujur
dan kamu gak pernah jujur
Jujur.
dan kamu gak pernah jujur

Soal.
Gak ada arti.
nggak ada artinya
Kalau saja mama gak maksa aku.
Sudah tidak ada harapan lagi.
sayang jangan perlakuin aku kayak gini dong sayang
Aku bilang lepasin.
Elsa, Nino, ini ada apa sih?
Ini mah Nino minta pisah kamar dari aku.
Elsa udah.
Tolong kamu kasih ruang buat Nino.
Gak mudah buat terima semua perbuatan kamu, Elsa.

kamu nggak usah maksa nino
Nino, ya.
udah sekarang kamu isi rat nasuh kamar

kamu nggak usah maksa nino
kamu nggak usah maksa nino
Andin.

kamu nggak usah maksa nino
kamu nggak usah maksa nino
Lama.
Kan udah bebas.
kamu nggak usah maksa nino
kamu nggak usah maksa nino
Kenapa masih
kamu nggak usah maksa nino
Gue dihukum.

kamu nggak usah maksa nino
kamu nggak usah maksa nino
pak selamat siang
Materi untuk meeting sudah siap semuanya, Pak.
Selamat siang, Pak Al.
Klien kita sudah menunggu di ruangan meeting, Pak.
Selamat siang, Pak Nicholas.
Selamat siang, Pak Aldebaran.
Maaf menunggu lama ya.
Sudah dari tadi, Pak?
Pak Nicholas kenal dengan Randy, asisten pribadi saya?
Ya, dia ini.
Randy teman anak saya, Jennifer.
Oh iya benar, Pak.
Randy pernah bilang.
Kalau dia bekerja di PT Aldebaran Sejahtera.
Ternyata Randy ini asisten Bapak.
Pak Aldebaran ini orang yang hebat.
Jadi pasti dia.
Sembarangan memilih asisten.
Saya baru tahu.
Kalau klien Pak Al yang baru.
Ternyata papanya Jennifer.
Tadi sih mama lihat.
Rena sama Pak Surya main di sini.
cuma kayaknya udah pindah ke kamar deh
Dari tadi mereka main.
Terus berdua, gak bisa dipisahin.
Seneng kayaknya Rena.
Yaudah aku ke kamar papa ya, Ma.
Pinter banget kamu mijitinnya.
Aku senang pijitin opa.
Opa juga senang dipijitin sama Rena.
saya akan mencoba
Aku lagi pijitin Opa.
Udah pijitnya.
Ntar kamu capek lagi.
Duduk sini sama opa.
Awas kena lukanya ntar.
Kok papa tahu?
Tahu dong, kamu nggak ngeliat mata Opa bintitan?
Loh, emang kenapa?
Mama gak boleh manja sama opanya Rena.
Kalau Oma Sarah sayang gak sama mama?
Maksud Rena, Papa Rena yang asli, Ma.
Soalnya Rena kan di panti asuhan.
Ya ampun, nak.
Permisi, Om Surya.
Eh, ada Andin juga.
Om mau ajak Rena mandi.
Mandi dulu, Gi.
Sekalian just mau bersihin lukanya juga.
Ncus gendong lagi.
Satu, dua, tiga.
Terima kasih banyak, Pak Aldebaran, atas kerjasamanya.
Semoga proyek kita ini bisa berjalan dengan lancar.
Kalau kerjaan kantor kamu udah selesai, kamu langsung pulang aja.
saya permisi pak terima kasih
Terima kasih, Pak, sama-sama.
Kalau gitu saya juga pamit ya, Om.
Sebentar ya.
Ada yang saya mau bicarakan sama kamu.
Kita cari kafe terdekat yuk.
Untuk membicarakan soal ini.
Ini kesempatan saya buat jelasin ke papanya Jennifer.
Kalau saya dan Jennifer itu gak pacaran.

Daripada kesalahpahaman ini makin jauh dan makin rumit.
Bapak udah mau pulang ya?
Maaf Pak, tapi masih ada beberapa berkas yang harus Bapak tanda tangani.
bapak apa manage pak mau tanya
ruangannya hrd di mana pak ya

soalnya saya mau ikut interview pak

Bapak lurus saja, terus belok kanan.
Di situ ruangannya ya, Pak.
makasih pak ya
Makasih ya, Vel.
Aldebaran tuh benar-benar percaya sekali sama kamu.
Berarti pekerjaan kamu sangat bagus ya.
Om bisa aja.
Kamu serius kan?
Jalin hubungan dengan anak saya.
Gak main-main kan sama dia?
Saya yakinlah.
Kalau kamu itu laki-laki yang sangat baik.
Dan berteman baik dengan kamu.
Kalau waktu itu.
Saya lebih percaya dengan Joshua.
Orangnya pekerja keras.
Saya dengar dari Jenny.
Kalau Joshua itu kasar.
Kalau suatu saat.
Jenny akan disakiti oleh Joshua.
Saya titip Jenny ya.
Saya itu sebenarnya.
Ada satu hal lagi.
Kalau kamu serius menjalin hubungan.
Saya lagi memikirin sesuatu.
Kalau kamu nanti sudah resmi.
Kamu udah gak perlu lagi bekerja dan menjadi asisten Aldebaran.
Om akan berikan kamu.
Satu perusahaan untuk menghandlenya.
Yakin kalau kamu bisa menjalankannya dengan baik.
Astaga, papanya Jenny sampai jauh banget mikirnya.
Bahkan suruh saya berhenti kerja sama Pak Al.
Besok saya harus bicara lagi sama Jennifer.
Ya, Pak Sumarno, Bapak diterima kerja di sini.
Mulai besok sebagai office boy ya, Pak.
Iya, Bu. Terima kasih, Bu.
Ya, sama-sama, Pak.
Alhamdulillah, gua udah punya pekerjaan.
Jadi gue bisa biayain berobat Alika.
Sekarang Bapak udah boleh keluar kok.
Baik, Bu, saya permisi dulu, Bu.
Din, Papa boleh tanya sesuatu sama kamu?
Mau sampai kapan kamu merahasiakan identitas Rena?
Aku gak tahu pas sampai kapan.
Tapi kayaknya untuk saat ini.
Ini.
Aku belum mau.

Menghargai keputusan kamu.
Papa mengerti sakit hati kamu.
Papa.
Sekali. Tapi Rena.
Anak perempuan. Kamu.
Gak bisa memutus hubungan.
Rena dan Nino.
enggak ada siste percutan
kayaknya gue tau
Jadi walinya harus ayah kandungnya.
Jadi Rena harus tahu.
Nino juga harus tahu.
Udah, tapi itu masih jauh ya.
Keputusan itu ada di tangan kamu.
Aku juga.
Pak Surya benar.
Cepat atau lambat, Nino harus tahu soal ini.
Gue gak bisa diem aja dan biarin Nino jauhin gue kayak gini.
Ini gimana sih?
Sampai sekarang Nino belum buka chat gue.
Ayah anak ini.
Sumpah demi Allah.
Aku akan bertanggung jawab.
Terhadap anak ini.
Jadi aku minta tolong.
Sampai kamu keguguran.
Aku sudah tidak punya.
Alasan untuk bertahan.
Bikin gue baikan sama Nino.
Saat Nino ngeliat ini, dia pasti.
Kita berdua akan baikan.
Kita berdua akan fokus sama anak ini.
Ya, gue yakin Nino pasti bakal sadar. Sayang, sayang buka dong.
Aku mau kasih lihat kamu sesuatu, sayang.
Aku kan udah bilang.
Aku butuh waktu untuk sendiri dulu.
Aku mau kasih lihat kamu sesuatu.
Ini aku taruh di bawah pintu ya.
Kamu udah lihat belum?
Aku udah boleh masuk belum?
Pasti Nino mau buka pintunya sekarang.
Ricky udah bilang.
Kalau dia cuma memfitnah Elsa.
Berarti ada kemungkinan.
Anak dikandung Elsa memang anakku.
Tapi sudah sangat sulit.
Buat aku percaya dengan Elsa.
Sudah terlalu banyak kebohongan.
Gimana caranya aku jalanin pernikahan ini?
Kalau sama istri sendiri aja.
Aku sudah tidak percaya.
Nino benar-benar keterlaluan.
Dia tega gak mau buka pintu buat gue.